Calon Wakil Presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin melanjutkan safari politiknya ke Medan, Sumatera Utara.
Sementara pasangannya Presiden petahana Joko Widodo menghadiri deklarasi dukungan dari alumni Sriwijaya Bersatu di Palembang.
Pasangan Capres-Cawapres nomor urut 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin kembali mendapat dukungan.
Kali ini alumni Sriwijaya Bersatu mendeklarasikan dukungannya terhadap pasangan petahana tersebut.
Deklarasi berlangsung di Sport Convention Center Kota Palembang pada Sabtu siang.
Dalam kesempatan tersebut, Jokowi menegaskan, Indonesia, negara dengan segala problematika dan keberagaman, perlu dipimpin oleh sosok yang sudah berpengalaman.
Jokowi juga mengenalkan tiga kartu, yakni Kartu Indonesia Pintar Kuliah, Kartu Prakerja, dan Kartu Sembako Murah.
Dalam pidatonya, Jokowi mengajak pendukungnya untuk mensosialisasikan kepada masyarakat capaian yang telah diraih pemerintahan Jokowi JK.
Selama 4,5 tahun memerintah.
Sampaikan ke teman, ke tetangga.
Dan kita juga yang memiliki kesempatan door to door, sampaikan apa yang telah kita kerjakan, apa yang telah kita kerjakan selama 4,5 tahun ini.
Sampaikan, katakan yang benar itu benar, katakan yang salah itu salah.
Karena saya juga manusia biasa.
Yang salah tolong dikoreksi.
Yang belum benar tolong juga dikoreksi.
Karena ini akan kita pakai untuk menentukan kebijakan kita ke depan.
Sementara itu pasangannya Ma'ruf Amin bersama ratusan orang pendukungnya menghadiri deklarasi.
Dan pelantikan Rumah Kerja Bhinneka Nusantara Jokowi Ma'ruf atau Jokma di lapangan Gajah Mada, Jalan Krakatau, Kota Medan, Sumatera Utara.
Dalam kegiatan Sabtu siang tersebut, Ma'ruf menebar sejumlah janji, di antaranya pembangunan yang lebih pesat dan merata di seluruh Indonesia.
Insya Allah demokrasi di Indonesia akan tegak.
Rakyat akan dapat memperoleh penghargaan dan dapat menjadi apa saja di masa yang akan datang, asal cerdas, asal pintar, asal pendidikan.
Sarananya sudah ada, tinggal rakyat maunya.
Sebelumnya, Ma'ruf Amin dijadwalkan menghadiri Tabligh Akbar Gerakan Nasional Religius atau Jenius di Lapangan Mandiri Kecamatan Tanjung Morawa, Kabupaten Deli Serdang.
Namun kegiatan ini batal digelar.
Tim Liputan CNN Indonesia.